Gelombang tinggi yang terjadi di pesisir pantai selatan Bali dan Nusa Tenggara Barat merusak sejumlah kios milik warga.
Sementara itu, meski wisatawan berdatangan ke Pantai Kuta, aktivitas bermain air ditutup sejak Rabu siang.
BMKG Wilayah 3 Denpasar memprediksi gelombang tinggi masih akan terjadi hingga akhir Juli ini. Beginilah kondisi
Kios di Pantai Kelating, Tabanan, Bali setelah terhempas gelombang tinggi Rabu siang 25 Juli. Ombak setinggi 6 meter itu pun menghancurkan sejumlah barang. Kamis pagi, 12 penyewa kios belum bisa beraktivitas, termasuk nelayan warga Desa Kelating. Kondisi yang sama.
Menimpa Pantai Gangga di sebelah timur Pantai Kelating. Gelombang tinggi tidak hanya terjadi di pesisir selatan, seperti di Pantai Kuta, Jimbaran, dan Nusa Dua, tetapi juga di pantai di pesisir timur Bali.
Seperti Pantai Sanur, Pantai Kusamba Klungkung, dan Pantai Amet di Karangasem.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar memprediksi gelombang tinggi masih akan terjadi hingga akhir Juli ini.
Penyebabnya adalah terjadinya dinamika gelombang tinggi di sebelah barat atau barat daya Australia.
Di sana ada pusat.
Gelombang tinggi di sana sehingga gelombang itu menjalar sampai jauh, sampai ribuan kilometer.
Sampailah ke Indonesia, terutama di bagian barat dan selatan.
Di daerah Samudra India bagian barat dan selatan.
Itu yang dikenal sebagai alun, sebagai apa namanya, swell.
Swell itu adalah pergerakan gelombang dari suatu tempat ke tempat lain.
Penyebabnya karena di situ ada tekanan yang tinggi ya di pusatnya itu.
Sehingga dia mencari yang lebih tekanan lebih rendah.
Gelombang tinggi tidak hanya berdampak terhadap nelayan.
Aktivitas bermain air termasuk latihan berselancar bagi wisatawan di Pantai Kuta pun ditutup sementara.
Artinya kalau memang itu kan sudah ada tanda-tanda dalam arti arus yang berbahaya.
Kalau memang orang yang masih nabrak untuk mandi di sekitar arus itu.
Kalau memang dia terseret sampai tidak ditemukan.
Karena itu arus yang sangat kuat, yang sangat berbahaya.
Sehingga dia itu langsung diputar ke bawah, di bawah pasir.
Sehingga di sanalah kadang-kadang mayatnya susah sekali ditemukan.
Sehingga kita menunggu dulu air arus itu pindah ke lain tempat.
Baru dia akan bisa kembali ke ngapung di air.
Gelombang tinggi pun menyebabkan penyeberangan dari Sanur.
Ataupun Kusamba menuju pulau di Nusa Penida ditutup sementara.
Sejumlah wisatawan membatalkan rencana berlibur ke timur Pulau Bali itu.
Igede Nyoman Wiryadinata, Denpasar.